Gembala bersama istri dan putranya. Setiap pagi, dia membawa dombanya keluar untuk merumput di ladang. Domba-dombaku, makanlah dengan baik agar kalian menumbuhkan wol untuk.

Sementara gembala tidur dalam gua. Itu hanya hari lain gembala membawa dombanya jalan-jalan. 28, 29, dan 30. Selesai menghitung domba, sekarang waktunya untuk tidur siang.
Gembala kembali masuk gua untuk tidur.
Oh, hari ini sangat hangat di sini.
Sempurna untuk tidur siangku yang nyaman.
Saat dia mulai tidur siang, dia tiba-tiba merasakan udara panas datang dari atas.
Oh ya ampun.
Apakah aku bermimpi atau gua ini mengeluarkan api?
Gembala itu melihat sekeliling dan tiba-tiba melihat ke atas.
Dia melihat makhluk mengerikan yang sedang menatapnya.
Itu sangat terlihat seperti.
Tolong selamatkan aku.
Gembala berteriak dengan keras dan berlari keluar dari gua.
Dombanya pun mengikutinya.
Gembala itu sampai di rumah dengan terengah-engah.
Putranya Johnny baru saja duduk untuk sarapan.
Oh, kau pergi jogging?
Aku pikir kau berada di ladang untuk.
Ya ampun, kau tidak akan percaya.
Pertama, biarkan aku mengambilkanmu air.
pertama biarkan aku mengambilkanmu air

Gembala mengambilkannya air dan dia meminumnya sekaligus.
Ya, kau mendengarnya.
Aku tidur seperti biasa dan aku bisa merasakan napas hangat.
Aku pikir itu adalah geyser, tapi lalu.
Aku melihat naga raksasa yang besar melihat.
Oh, ya ampun.
Dan syukurlah aku bergegas keluar secepat mungkin.
Kalau tidak, aku akan menjadi santapan naga.
Kita harus membuat orang-orang Sipton sadar akan hal ini.
Tapi lebih dari ketakutan, Johnny sangat penasaran.
Malam itu juga, Johnny sedang berbicara dengan ibunya.
Aku ingin bertemu dengan naga, Ibu.
Naga adalah makhluk yang kejam.
Mereka akan melahap kau sekaligus.
Tapi bagaimana jika naga ini tidak berbahaya sama sekali?
Mungkin dia bisa menjadi teman yang baik.
Bagaimana kalau berbahaya?
Tidurlah sekarang, Johnny sayang.
Kau harus bangun pagi untuk mengerjakan PR besok.
Sang ibu mencium keningnya, menyelimutinya, dan pergi.
Johnny pura-pura tidur.
Karena dia telah memutuskan untuk pergi dan menemui naga itu.
Begitu semua orang tertidur.
Johnny menyelinap keluar dari jendela kamarnya.
Dan berlari menuju gua dengan lentera.
Dia mencapai sekitar gua.
Tapi dia tidak bisa melihat apa apa.
Bahkan dengan lentera menyala.
Aku yakin naga itu ada di sekitar sini.
Tiba-tiba, Johnny mendengar dengkuran.
Oh, dengkurannya datang dari dalam.
Biar aku pergi dan memeriksanya.
Johnny mengikuti dengkuran itu dan masuk ke dalam.
Apa kau di sini?
Tidak ada jawaban.
tidak ada jawaban
Jadi, dia duduk dan membuka permen untuk dimakan.
Tiba-tiba ada lidah yang menjangkau permen itu.
Dan melahapnya bahkan sebelum dia menyadarinya.
Oh, ke mana permenku pergi?
Enak di dalam perut naga.
Aku tidak tahu siapa namaku.
Tapi apa yang kau lakukan di luar selarut ini di hutan?
Bukankah itu berbahaya?
Mungkin ada serigala di sekitar.
Oh, jangan khawatir.
Aku pandai melawan serigala.
Aku datang untuk menemuimu, Tuan Naga.
Ya, ayahku melihatmu di pagi hari.
Oh, kau adalah putra gembala yang berteriak.
Bisa dibilang begitu.
Aku tidak tahu mengapa dia begitu takut.
Aku hanya ingin mengucapkan selamat pagi padanya.
Aku akan membuatkan dia secangkir teh yang menyegarkan sekali.
Aku selalu berusaha baik kepada pengunjung guaku ini.
Aku suka guaku, tapi kadang-kadang sangat sepi sekali di sini.
Kau naga yang ramah. Aku akan memberitahu semua orang di kota. Sampai jumpa lagi.
Datanglah lebih sering.
Akan kuceritakan kisah naga yang menarik sambil minum teh yang sangat enak di sini.
Naga itu menjatuhkan Johnny kembali ke rumah dan Johnny kembali tidur.
Sejak itu, Joni bertemu naga itu setiap malam.
Mereka membicarakan hal-hal lucu dan naga itu menceritakan banyak kisah dari masa lalu.

Nenek moyang nagaku dulunya menakutkan dan mengambil gadis-gadis pergi.
Tapi kami ada alasan bagi manusia untuk menemukan ungkapan gadis dalam kesulitan.
Ya, aku menamaimu Caca.
Kau suka teh, itu cha.
Dan kau berbicara seperti caca caca caca.
Jadi kau adalah Caca.
Aku tidak mengerti apa-apa, tapi aku suka.
Akan kulindungi kau bagaimanapun caranya, Caca.
Sementara itu, tidak butuh waktu lama bagi penduduk desa untuk mencari tahu tentang naga itu melalui ayah Johnny.
Saat Johnny kembali dari pertemuan rutinnya dengan Caca, dia terkejut melihat protes besar dari penduduk desa.
Mereka membawa poster bertuliskan.
Semua orang berteriak.
Kita harus menyelamatkan domba dari naga bernapas api yang mematikan ini.
Johnny tahu inilah saatnya untuk meyakinkan mereka.
Bisa dengarkan aku?
Apa yang ingin dikatakan anak ini?
Naga itu tidak berbahaya seperti yang kalian semua kira.
Dia itu makhluk ramah yang manis.
Kau hanya seorang anak kecil, Johnny.
Dia hampir memanggang ayahmu.
Dia hanya ingin ayah untuk minum teh.
Di mana ibu Johnny? Tolong jemput anakmu.
Dia menjadi sangat nakal.
Mendengar hal itu, ibu Joni keluar dari kerumunan.
Dengar, Johnny, ibu tahu kau anak yang sangat baik yang hanya melihat kebaikan pada setiap orang.
Tapi kali ini itu tidak akan berhasil.
Sekarang ikut ibu.
Ibu akan membuatkanmu muffin yang enak.
Tapi ibu, aku tahu dia, aku bertemu dengannya.
Kau bertemu dengannya?
Kau beruntung tidak ada yang terjadi padamu.
Dan mulai saat ini kau tidak boleh keluar lagi.
Sang ibu menyeret Johnny kembali ke rumah.
Aku harus memberitahu Caca sesegera mungkin.
Keesokan harinya, penduduk desa menunjuk petarung naga yang paling terkenal, Tuan Samuel.
Tuan Samuel di sini untuk menyelamatkan kota ini.
Terima kasih atas sambutan hangat ini.
Jangan khawatir, naga itu adalah tanggung jawabku.
Johnny telah mendengarkan semua situasi.
Dan khawatir tentang apa yang akan terjadi selanjutnya.
Perlu ada cara untuk memberitahu Tuan Samuel.
Johnny melompat keluar jendela lagi.
Dan berlari untuk menyambut Tuan Samuel.
Tuan Samuel, tunggu.
Oh, katakan ada apa, nak?
Johnny menyeret Tuan Samuel keluar dari kerumunan.
Dia adalah makhluk paling tenang yang pernah aku lihat.
Dia tidak bermaksud menyakiti kita.
Gua adalah rumahnya dan dia sangat ramah.
Hanya saja dia enggan untuk keluar dan bertemu orang.
Kita harus melakukan sesuatu.
Oh, itu menarik.
Apakah dia temanmu?
Iya benar, Tuan Samuel.
Aku bertemu Caca setiap hari.
Iya, aku menamainya Caca, Tuan Samuel.
Dia membuat teh yang enak.
Jadi apa yang ingin kau lakukan?
Mari kita diskusikan ini dengan Caca sang naga itu.
Johnny dan Tuan Samuel pergi ke gua dan bertemu dengan Caca.
Kali ini Caca membuatkan teh untuk mereka berdua.
Tehmu benar-benar enak.
Kemudian mereka menceritakan situasinya.
Bahkan aku tak mau menyakiti lalat. Itu.
Mengapa cara kita bisa menyelesaikan ini adalah dengan akting.
Kau harus berhenti bersembunyi di gua ini, Caca.
Kau harus keluar.
Aku akan berpura-pura mengalahkanmu besok.
Maka orang-orang tidak akan takut padamu.
Baiklah, kedengarannya seperti rencana yang hebat.
Keesokan harinya, desa itu senang atas pertarungan naga.
Semua orang berdandan dan menjual barang dagangan bertema naga.
Tuan Samuel datang siap dalam baju besinya.
Hei, naga, keluarlah dari guamu.
Tuan Samuel menyerang naga itu berpura-pura tentu saja.
Mereka terlibat perkelahian yang sangat berdebu dan. Oh!
Oh, kau mengalahkanku.
oh kau mengalahkanku
Tuan Samuel dengan penuh kemenangan berdiri di atas perut Tuan Naga.
Dan orang-orang bersorak dengan bangga.
Naga ini telah dikalahkan.
Kota telah merencanakan pesta besar.
Aku selalu makan dengan naga yang kukalahkan.
Jadi semua orang di kota bersama dengan naga memotong kue ucapan selamat dan berpesta dengan semuanya.
Ini adalah ide yang bagus dan hari terbaik.

Senang kau menikmatinya.
Kue ini enak sekali.
Johnny senang menghabiskan waktunya bersama teman naganya.
Dan begitu saja, semua orang di kota berteman dengan Tuan Naga.
Mereka selalu mengunjungi dan menyapanya ketika mereka melewati gua.
Datanglah dan minum teh, wahai manusia kecil.